Kasih izin Nino untuk bicara sama Rena. Bu Andin. Din, udah, udah. Alhamdulillah Catherine udah getting better. Kita pulang. Angga sama Michi mana? Mereka berdua lagi ada keperluan, lagi dipanggil.
Kalau kita mau pulang, kita langsung pulang aja nanti.
Aku kan udah lama putus sama Mas Randy.
Apa selama koma ada yang aku lewatkan?
Saya senang sekali, Bu.
Akhirnya Ibu Catherine bisa siuman, bisa sadar.
Dan pasti Ibu Catherine bertanya-tanya ya, kenapa saya ada di sini.
Ya, saya di sini karena saya ingin melihat kondisi Bu Catherine.
Begitu juga dengan Pak Amar.
Dan Pak Amar titip salam.
Pihak Pak Amar Mahendra sampai jenguk aku.
Sebenarnya apa yang terjadi?
Atau mereka ke sini atas permintaan Panino?
Karena aku sekretarisnya.
Ibu Catherine saat ini sudah membaik.
Semoga keadaan Ibu Catherine semakin pulih, semakin membaik.
Dan bisa kembali seperti semula, Bu.
Amin ya Allah.
Aku harus bisa sembuh total.
Aku ingin kembali hidup normal seperti semula.
Sebaiknya saya tidak usah memberitahu soal Bu Catherine.
Kalau Bu Catherine itu adalah satu-satunya saksi kunci yang bisa menolong Bu Andin.
Saya tidak mau terlalu membebani pikirannya.
Bagaimanapun juga, kondisinya tidak terlalu baik untuk saat ini.